sampai jumpa di video selanjutnya
Wow. Ada yang bisa Om Jin kabum kan, Bos Jun? Ini nih Om Jin, bantu.
Kalau aku ngepel sama nyapu sendiri kan nanti lama. Wah, itu perkara gampil. Coprat capruk.
Bu sapu-sapu, si bersih-bersih. Bu sapu-sapu, si bersih-bersih. Coprat caprut kapum.
Sa. Bel, ayo ngepel. Yuk, bersih bersih. Bel, ayo ngepel. Bersih, bersih, bersih. Yang ini udah bersih.
Siap, Bos Jun. Ayo. Let's go.
Alhamdulillah udah selesai semua. Tapi tinggal kamar kekunci itu tuh yang belum. Oh, tenang.
om jin jangan
Itu kan kekunci.
Berarti nggak boleh ada satu orang pun yang masuk.
Kalau kita masuk sama aja kita nggak punya sopan santun.
Iya sih, tapi Om Jin kepo.
Gak punya sopan santun kamu ya? Hah?
Berani-beraninya kamu buka kamar itu.
Bukan saya, Nek.
Tapi dia tuh.
Dia.
Dia siapa? Hah? Dia siapa? Nggak ada siapa-siapa di sini.
Yang ada cuma.
Kamu.

Aku yang disalahin.
Sekarang kamu cuci tangan, terus pergi dari rumah ini. Cepat! Iya, Nek. Nek.
Permisi nih. Kapuk. Hei, ke mana anak buahku? Selalu saja hobinya.
Lo kok terus didiemin aja, tangkap dong, Bos.
Jangan kenceng-kenceng, aku bilang jangan kenceng bicaranya.
Aku sedang berpikir bagaimana cara menangkapnya.
Nanya sama kita, kita kan anak buah.
Gembal gembal gembal geal geol geal geol berubah. Iya. Aduh, eh, eh, aduh. Bos, kenapa gitu yang dijaring? Kayak mujair aja.
Aku lagi ngetes bahasa Inggrisnya.
Cari aja di kamus.
Ini kesempatan kita.
Patah nyangkut di leher.
Mumpung Pangeran Jin tidak ada.
Bos Jun ngambek lagi sama Om Jin.
Berisik.
Sekarang kita lempar jaring ini ya.
Iya sekarang, masa tahun depan.
Kita lempar ya.
Tapi kalian juga kan kejarin.
Om Jin didiemin terus. Udah kayak musuhan kita.
I swear, Om Jin janji gak bakalan jahil lagi, oke?
Nah udah, Om Jin diam aja deh. Aku lagi nggak mau diganggu.
Wih, si bos sekarang udah canggih, udah pakai gadget.
Ki gombal gambil gembol, ki gombal gambil gembol, gial, gial, gial, gial, berulah. Ya.
Kok jadi sendal sih, Bos?
Waduh, jebol.
Hei, begini aja terus.
Wangi lagi. Kalau yang sebelum.
Ih, bau apa sih?
Kamu tunggu di sini.
Ya. Iya, siap, Bos.
Waduh, luar biasa si bos.
Ayah, ayah udah pulang.
Bukannya tadi janjian sama ibu?
Ayah pulang duluan.
Ayah tadi kena tipu.
Jadi ayah harus kembalikan uang kantor.
Kalau ayah tidak bisa membayar, nanti ayah digebukin.
makanya ayah minta uang kantor
Makanya ayah.
Mau cari barang antik.
Nanti ayah mau jual.
Sepertinya ayah pernah melihat ada teko antik di rumah ini.
Oh, rupanya kamu simpan ya teko itu ya.
Boleh ya, teko itu buat ayah.

Boleh ya untuk selamatin ayah.
ya allah gimana nih

Ya Allah, gimana nih?
Kalau aku nggak kasih teko ini, ayah bakalan kenapa-napa.
Tapi kalau kasih Om Jin gimana?
Aku terpaksa banget kasih teko ini ke ayah.